Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memeriksa Rosario De Marshall atau lebih dikenal dengan nama Hercules.
Hercules diperiksa KPK terkait kasus dugaan korupsi dan suap Mahkamah Agung.
Pemeriksaan terhadap Hercules berlangsung sejak pagi dan berakhir sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Usai pemeriksaan, Hercules memilih tidak menjawab ihwal pemeriksaannya, namun meminta awak media menyampaikan informasi dengan benar.
Hal ini terkait ketidakhadirannya dalam pemanggilan sebelumnya di KPK.
Hercules menyatakan jika dirinya siap datang ke KPK, namun saat itu sedang berada di luar kota.
Pemilik nama asli Rosario de Marshall ini diperiksa dalam kapasitasnya sebagai tenaga ahli PD Pasar Jaya.
Hercules menjadi saksi bagi dua hakim agung, yakni Sudrajat Dimyati dan Gazalba Saleh.
Kasus ini merupakan pengembangan dari operasi tangkap tangan KPK pada Hakim Agung Sudrajat Dimyati September 2022 lalu.
Penyidik kemarin manggil saya, kirim surat hari Selasa, saya ada luar kota, saya nggak hadir. Makanya kemarin saya tiba, hari ini saya hadir di sini. Saya tidak perlu harus memanggil lagi yang kedua kali. Karena saya
Harus menghormati panggilan itu, nggak perlu harus saya merepotkan penyidik untuk memanggil saya dua kali.
Cukup sekali, kalau memang saya nggak ada tempat, saya datang, saya langsung datang.